Jalan.
Kok gak bisa dibuka sini?
Kenapa lagi pintunya kok nggak bisa dibuka?
Masa sih orang mau jalan keluar pintunya pakai nggak bisa?
Kok kamu bangun? Berisik ya?
Bisa diam gak?
Gimana sih warga teh?
Jangan teriak-teriak depan rumah orang atuh.
Datang ratu teriak-teriak.
Kalau orangnya nggak keluar, kalian udah teriak-teriak.
Itu artinya orangnya nggak ada di rumah.
Nah, kan dibilangin nggak.
Gue teriak-teriak kalau pengen habis suaranya.
Gak jadi deh.
Itu mobil siapa?
Pak Chandra tuh. Wah,
Pak Chandra.
Dari tadi.
Kan bener cek saya oge nggak ada di rumah kan?
Ini kok rame banget di sini, ada apa ya, Pak, Bu?
Ini kita mau arisan, Pak Chandra.
Eh, salah, lagi pada demo.
Nih. Pak Chandra, kami tuh datang sini mau protes.
Gara gara bapak nih, kami diteror sama hantu manusia buaya.
Kenapa gara-gara saya, Pak?
Gimana ceritanya gara-gara saya, Pak?
Saya itu benar-benar nggak ada kaitannya dengan teror itu, Pak.
Tah, gak ada, betul.
Nggak ada hubungannya. Jangan sembarangan.
Kenapa saya dikait-kaitin sama teror manusia buaya itu?
Hah? Gimana nggak ada hubungannya?
Nih, nih barangnya Pak Chandra.
Gara-gara barang-barang Pak Chandra ini manusia buaya datang teror kita.
Karena barang-barang Pak Janda ini terbuat dari kulit buaya.
Kan kita beli semua sama Pak Chandra.
Waduh, ini udah nggak bener nih.
Udah dituduh yang enggak-enggak gara-gara teror manusia buaya.
Eh, aduh, Ibu Ranti, itu dari kulit rambutan.
Orang pada lempar-lemparan, saya nggak lempar.
Maaf, Pak Chandra.
Gak apa-apa. Mangga dilajengkeun.
Eh, Pak Chandra.
Hantu buaya itu mau nuntut balas.
Karena kulit-kulitnya udah dijadiin barang kayak begini sama kamu.
Ya nggak, Bapak-bapak?
Enggak.
Hei, nggak bisa.
Nggak bisa, nggak boleh kayak gitu fitnah sama orang.
Kalau belum tentu itu terbukti.
Nggak boleh, nggak baik, nggak baik.
Pak.
Pasti hantu buaya itu muncul karena kulit-kulit buaya itu diambil buat barang-barang dia.
Pasti gara-gara Pak Chandra semua ini.
Nggak bisa gitu dong.
Ranti ini gak konsisten.
Hantu manusia buaya itu meneror kampung kita karena adanya Pak Chandra.
Saya akan bersihkan nama saya kalau saya nggak ada kaitannya dengan teror itu.
Saya akan menangkap manusia buaya itu.
Ya. Nah, bersama trio hansip di kampung ini, saya akan buktikan kalau saya benar-benar nggak salah.
Kok kita sih?
Buktiin, Pak, harus buktiin ya nggak, Bapak?
Ya, ayo Pak Chandra buktikan.
Barangan aja.
Orang lain yang makan nangkanya, masa kita sih yang kena getahnya?
Dor. Bang, siapa makan nangka lagi kena getahnya?
Ibarat kata itu.
Emang kita ke sini pada mau pesta nangka ya?
Eh, hati-hati bang, makan nangka ada getahnya.
Nggak ada hubungannya manusia berkepala buaya sama mangan nangka.
Yang ada nanti kamu dimangan.
Tadi ente ngomongnya begitu.
Wah, udah berisik aja.
Mentang-mentang saya pengusaha kulit buaya, saya malah dituduh yang enggak-enggak.
Saya mohon bantuan kalian buat nangkap manusia buaya itu.
Dan saya juga pengen tahu apa sih maksudnya dia neror kampung ini.
Aku ora ngerti, Pak.
Mungkin minta bantuan secara cuma-cuma atau gratis.
Saya pasti akan ngasih bonus duit ke abang-abang semua.
Adalah waduh, ternyata Bapak orang pengertian banget.
Ya udah, kalau gitu kita mulai duluan.
Kita persiapkan buat menangkap manusia buaya.
Bang Dak tadi diem aja.
Giliran duit aja.
Kayak buta bermelek.
Kita nih kagak dikasih cemilan dulu.
Kerja dulu.
Baru saya suguhin cemilan sama uang sekaligus.
Kamu tuh sama
Udah ayo makanya Bang Dag buruan.
Oh, tenang aja, Pak. Ya wis.
Waduh. Gitu berangkat.
Pak Chandra, tak pamit dulu.
Pak Chandra. Aduh.
Enggak gini loh, Pak Chandra.
Saya cuma mau klarifikasi mengenai keberadaan saya di sini itu semata-mata beda.
Saya itu beda dengan warga lain yang tadi pada demo loh, Pak.
Saya bukan kayak warga yang lainnya.
Aduh, kalau Bapak Chandra itu melihat tadi perjuangan saya.
Saya itu udah kayak superhero Wonder Woman tadi ngebela bapak.
Oh, kalau begitu terima kasih, Bu Messi.
Support banget apa yang Bapak lakukan.
Tenang aja ya, Pak.
Soalnya saya suka bapak.
Jadi gitu loh.
Sekali lagi terima kasih banyak.
Gak ada apa-apa, Pak.
Kan gak ada apa-apa ya.
Saya mau pergi dulu.
Silakan Bu.
Hati-hati di jalan, Bu Messi.
Ada yang salah emang?
Oh, enggak ya?
Bu Messi ada-ada.
Silahkan Bu Messi.
Udah rapi kan?
Sayang, Mami pergi dulu.
Kamu tidur ya di rumah ya.
sayang mau mau pergi
sayang mau mau pergi

mami mau mau pergi
saya mau mau pergi
saya mau mau pergi pak
saya mau mau pergi
saya mau mau pergi
Mami mau pergi ke rumahnya Pak Chandra karena kita itu janjian mau patroli.
Mencari hantu buaya itu. Oke? Mami ngomongin Pak Chandra terus deh. Ih, nggak apa-apa dong. Yang namanya
Pak Chandra itu kan orangnya baik. Udah Mami, sudah ngantuk, pengen tidur. Males dengerin Pak Chandra terus.
Ya udah tidur aja tapi nggak pakai ngambek kali ah. Ya udah. Kita jalan ketemu Pak Chandra. Kita jalan.
Kok gak bisa dibuka sini? Coba lagi. Ih, ini kenapa lagi pintunya kok nggak bisa dibuka?
Masa sih orang mau jalan keluar pintunya pakai nggak bisa? Apa sih, Mami? Berisik banget. Ih, sebel amat.
Kok kamu bangun? Berisik ya? Ini nih pintunya. Kenapa kuncinya udah dibuka gini, gini? Enggak.
Bisa dibuka. Kok nggak bisa dibuka sih, Mami? Ya mana Mami tahu. Mami juga nanya.
Kayaknya suaranya dari belakang. Iya. Kita lihat yuk. Kali ada maling.
Tapi nunggu Bu Messi dulu ya, katanya dia mau ikutan patroli bareng kita. Lah ya buktinya mana?
Capek kita nungguin di sini.
Jangan-jangan dia molor kali ya?
Gak mungkin kalau molor.
Lah ya paling juga Bu Messi itu kalau dandan tuh.
Biar kinclong kayak gitu, biar kelihatan lebih cantik.
Udah mau ngelenong.
Ntar deh Bang ya, saya mau telepon Bu Messi.
Takutnya terjadi apa-apa di sana.
Kamu jangan gitu dong.